Dengan perkembangan IKN seperti saat ini, setiap bulan ada groundbreaking pembangunan berbagai jenis infrastruktur.
Emoticon dalam bentuk bahasa kan, mendadaknya bahasa Korea.
Karena metodenya tidak seluruhnya istilahnya ditarik.
Terus katanya mereka.
Nah, ini yang mungkin memang belum rutin ya dilakukan di beberapa tempat.
Lah, nggak tahu, nggak tahu BJ.
Belum tentu. Jadi pertama kan mereka mendaftar melalui ada Google Form yang kami kirim atau link melalui medsos ataupun media-media yang lainnya.
Sebagai gantinya, pemerintah akan menerapkan kelas rawat inap standar jaminan kesehatan nasional atau KRIS JKN.
Ya kembali lagi ke inilah. Apalagi kan ada off season itu dia masih kerja keras di sana. Sebenarnya bisa lah.
Kenapa sih harus dieksploitasi penyunya?
Yang penting kita positif dan kalau kita suka terhadap pekerjaan kita.
Ataupun banner atau macam-macam ya.
Yang disusun selama berpuluhan tahun.
Kebanyakan tuh jadi kayak ditunggu, ini kalau misalnya ada Bukit Con, yang lain nggak mau ikut, ngomongnya kayak gitu.
Karena sejauh ini, menurut keterangan daripada klien kami,
Pasien juga berisiko mengalami komplikasi yang berujung kematian.
Pemandangan juga hijau, jadi lebih asri aja.
Motor bakar untuk mengurangi emisi gas.
Adalah bukan hanya isu isu krusial yang sedang terjadi di belahan dunia.
Jadi selama ini tuh memang presiden tahu ada keluhan yang terus-menerus disampaikan kepada apa namanya mereka gitu.
Di sini terdapat sarana untuk bermain mini golf dengan tempat yang estetik.
Sekarang diterapkan mini lockdown di sana, Prof.
Tak hanya di ibu kota, beberapa kali saat berkunjung ke daerah pun, Ganjar kerap berburu kuliner khas daerah.
Buat nanti timnas senior kita gitu kan.
Apakah gempa ini karena aktivitas Gunung Gede atau sesar lokal atau sesar Cimandiri gitu.
Selain program itu kita sedang
Pasti deh kita bisa menemukan banyak sekali ragam jenis ikan.
Dari Komando Lalu Lintas dan Patroli Jalan Raya New South Wales.
Hal yang sama juga terlihat di sekitar SDN 028 Gumuruh, Kota Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sukses untuk tanggal 24 dan sampai jumpa di Box Hill Town Hall. Terima kasih. Terima kasih. Demikianlah tadi.
Tapi jangan memaksakan sesuatu.
Jadi saling kita sebagai mitra kita saling mendukung.
Sehingga menjadi sumber NRW.
Cuma nggak all out gitu kan. Hmm.
Recently been in Poland.
Mereka-mereka yang dari Batak itu kan pasti pandai-pandai menyanyi itu.
Kalau dipresentasikan itu kurang lebih 80% itu petani jeruk.
So if a school uses it, of